Gurita teknologi finansial menjangkau ke hampir semua sektor perekonomian termasuk sektor pertanian.
Tak hanya anak muda yang memanfaatkan teknologi finansial untuk bertransaksi ataupun memperoleh dana pinjaman.
Petani pun bisa memperoleh dana dari pemodal dengan adanya fasilitas keuangan berbasis teknologi ini.
Mengolah ladang pertanian adalah pekerjaan Nisu sejak bertahun-tahun yang lalu, seorang petani palawija.
Setiap hari ia mengurus ladang yang berada di kawasan Situbondo, Jawa Timur.
Kalau saya jagung, tanaman jagung, sudah jagung ini jagung lagi.
Karena sekarang masih musim kemarau masih, airnya agak kurang sekarang masih.
Kalau padi itu musim padi bulan 12 itu.
Menjadi seorang petani.
Memerlukan kepastian sumber modal.
Dana untuk membeli bibit, pupuk, serta obat-obatan tidaklah sedikit.
Sehingga ia memilih bergabung menjadi mitra petani dengan salah satu perusahaan penyedia fasilitas pinjaman berbasis teknologi.
Agar lebih jelas mendapat kepastian permodalan.
Awalnya Bu Nun itu datang ke rumah, ya saya tidak ada di rumah, datang ke sawah.
Nah, setelah itu Bu Nun saya diukur.
Sawah itu diukur sama Bunun.
Terus katanya ada hara, ada bantuan dari hara.
Terus saya tunggu, ya begitu bagus.
Dari Bunun itu langsung mendaftar Bunun.
Bu Nun langsung daftar, saya juga daftar.
Akhirnya dapat kartu tadi.
Kartu tani itu mudah bagi saya, juga bagi petani-petani yang lain.
selain dari dapat pinjaman
Selain dari dapat pinjaman.
Dapat potongan pupuk atau obat-obatan dari hara.
Berapa persen saya lupa sudah.
Terus sampai sekarang itu masih berlaku.
Kartu hara itu yang belum ditukar masih berlaku terus sampai sekarang.
Ya itu enaknya petani sekarang tidak sulit untuk cari apa, untuk tanam yang pertama.
Pupuk yang kedua itu bisa pinjam di Kartu Tani.
Bagi petani yang ingin menjadi mitra perusahaan Tekfin penyalur modal,
Perlu memiliki KTP elektronik, surat keterangan, dan pengalaman di bidang yang ia tanam.
Petani tidak perlu memberikan jaminan apa pun saat menjadi mitra perusahaan.
Sejak beberapa tahun terakhir, perusahaan penyalur modal petani berbasis teknologi bermunculan di Indonesia.

Lewat aplikasi yang mereka ciptakan tersebut, investor dan petani saling dihubungkan.
Setiap perusahaan tekfin penyalur modal memiliki sistem bagi hasil yang berbeda.
Sebagai contoh, Tanifan.
Anak usaha dari startup Tani Group ini memiliki skema bagi hasil sebesar 40 banding 40 banding 20 dari pendapatan hasil panen agrikultur.

Lain lagi dengan Crowde. Skema bagi hasil petani dan investor startup ini mengikuti kesepakatan antara petani dan investor.
Para perusahaan penyalur modal ini memiliki para agen lapangan.
Mereka bertugas untuk mengawasi dan melaporkan kegiatan mitra.
Pertanian. Para agen.

mereka bertugas untuk mengawasi dan melaporkan kegiatan mitra perusahaan
para agen seseorang menjadi peng decayaja

mereka bertugas dengan smoitt artisan dan pensiapiti their own business
Itu keluarnya hanya sesuai dengan penggunaannya dia.
Jadi misalnya dia di aplikasinya kita untuk petani.
Kalau dia membutuhkan bibit, pupuk, atau apa gitu.
Nah, itu dia baru dia harus request dulu.
Jadi pencairannya bertahap dan ada underlying-nya gitu.
Jadi nggak bisa langsung sekaligus kita keluarin pembiayaannya.
Karena memang untuk memitigasi resiko aja gitu.
Namanya juga dana dari investor kan, kita startup gitu.
Dipercaya aja udah sangat bersyukur banget gitu.
Nah, makanya kita harus menjaga amanah dari investor kita.
Petani bilang saya butuhnya untuk nanam cabai.
Berarti kita udah tahu, oh cabai itu butuhnya bibit bibit tipenya ini.
Pupuknya segini banyak, obat-obatan segini banyak.
Terus oh dia perlunya peralatan apa lagi yang dia perlukan.
Itu udah kita siapin semua dan sudah ada.
Kita punya sistem dan juga punya risk analysis dan framework.
Untuk tahu bahwa apakah, oh misalnya kalau nanam di Sukabumi.
Tanahnya sekian, bulannya sekian, butuhnya tuh kira-kira berapa sih?
Karena kan oh kemungkinan hujan.
Kalau hujan berarti kita perlu obat-obatannya ini biar ngejaga ini.
Atau kita butuh alat-alatnya ini untuk ngejaga biar tanahnya nggak rusak.
lebih seperti kayak gitu
Jadi kita belajarin sampai benar-benar dalam untuk ngebantu si petani.
Agar spending uangnya di tempat yang tepat gitu.
Sejak berdiri di 2015.
Rodi menyatakan telah menyalurkan modal sebesar 3,5 juta dolar Amerika.
Atau sekitar 49 miliar rupiah.
Ke 14.000 lebih mitra petani mereka.
Sementara TaniFund, startup yang telah mencatatkan 16.000 mitra petani ini.
Pernah menghimpun dana hingga 2 miliar rupiah untuk diseluruhkan ke petani.